Kemenko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan menggelar rapat koordinasi dengan sejumlah badan dan kementerian.
Membahas persiapan pemulangan 188 warga Indonesia, anak buah kapal di kapal World Dream.
Yang kini berada di perairan dekat Kepulauan Bintan, Kepulauan Riau.
Menko PMK Muhadjir Effendy mengatakan para ABK yang dipulangkan ini
Rencananya akan diobservasi selama 14 hari di Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu.
Menurut perkiraan, pemulangan akan berlangsung pada 26 Februari dan tiba di Pulau Sebaru pada 28 Februari. 188 anak buah kapal dari World Dream akan diobservasi di Pulau Sebaru Kecil. 188 anak buah kapal dari kapal ke kapal atau dari
Boat on boat akan dilakukan pada tanggal 26 Februari jam 10 di Selat Durian dan akan tiba di Pulau Sebaru diperkirakan 28 Februari sekitar jam.
Sementara Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan Pulau Sebaru merupakan pulau kosong.
Meski pulau kosong tidak berpenghuni, Pulau Sebaru disebut memiliki fasilitas luar biasa.
Jadi Pulau Sebaru ini pulau yang kosong.
Saya sudah melihat bersama Pak Menko hari Sabtu atau hari Minggu ya.
Minggu pagi saya ke sana, saya mengecek kondisinya.
Ini pulau kosong tetapi perlengkapannya.
Luar biasa, termasuk mata air, sumber air, ini semua bagus dan gedungnya terpisah-pisah. Jadi.
Sementara penjemputan 74 dari 78 warga Indonesia yang berada di kapal pesiar Diamond Princess.
Pemerintah Indonesia masih berkomunikasi dengan pemerintah Jepang.
Saat ini 9 warga Indonesia yang terinfeksi virus corona tengah menjalani perawatan di rumah sakit Jepang.
Tim Liputan CNN Indonesia.